Selain memproduksi vaksin, kini Bio Farma mengembangkan inovasi obat-obatan dan vaksin.
Bio Farma mengembangkan obat kanker yang lebih murah.
Yakni biosimilars dan vaksin yang lebih ekonomis untuk penyakit tifus, yakni vaksin konjugat.
Inovasi ini demi meningkatkan ekspor farmasi Indonesia dan mewujudkan bisnis farmasi yang mandiri.
Peluang pasar kesehatan di negara berkembang yang kian meningkat.
Memberi Bio Farma peluang berinovasi dalam rangka mengurangi ketergantungan pada impor obat.
Dengan mengembangkan inovasi biosimilars.
Biosimilars adalah produk biologi untuk pengobatan penyakit tertentu, salah satunya kanker.
Melalui acara media gathering, Bio Farma menyampaikan inovasi obat kanker payudara yang ekonomis.
Selain itu, para awak media diberi vaksin Flubio gratis.
Yang biosimilar untuk pengobatan kanker payudara itu adalah produk trastuzumab.
Itu yang bekerja spesifik untuk memang langsung menyerang ke sel-sel kanker.
Jadi dia tidak seperti kalau kemoterapi.
Kemoterapi kan semua sel-sel payudara.
Jadi ini spesifik kanker, sel kanker.
Dia menghambat pengembangan sel kanker maupun pembelahan diri.
Nanti dia akan memakan sel kanker.
Sehingga itu akan musnah.
Jadi penyakitnya hilang.
Kita targetnya itu kira-kira sepertiga dari harga vaksin, harga produk yang ada sekarang.
Jadi kira-kira 30% lah ya.
Sehingga dengan harga ini kita harapkan akan jauh lebih terjangkau.
Dan memeringankan pasien yang menderita kanker payudara.
Jadi ini rencana kita bertahap mulai tahun 2019.
Kita kembangkan target pertama itu 20 juta dosis.
Itu minimal untuk Indonesia dulu.
Dan nanti kita kembangkan lagi supaya tidak hanya untuk Indonesia.
Bisa dipasarkan di luar negeri juga.
Meski menawarkan produk dengan harga jauh lebih murah.
Daripada produk farmasi impor.
Bio Farma dapat mencapai net profit margin lebih dari 20%.
Jadi ada beberapa produk yang kami lakukan ekspor.
Bukan hanya final.
Bukan hanya produk jadi.
Tetapi juga bahan setengah jadi.
Yang menjadi bahan baku utama untuk vaksin.
Kita ekspor juga ke negara-negara yang memiliki industri vaksin di sana.
Contohnya untuk polio.
Oral polio vaksin 2/3 kebutuhan dunia itu dikirim dari Indonesia.
Dan dari pengiriman bahan setengah jadi yang menjadi bahan dasar vaksin ini.
Net profit margin bisa lebih dari 20%.
Vietnam dan Indonesia.
Pada saat yang sama.
Bio Farma juga mengembangkan vaksin tifoid konjugat yang lebih ekonomis.
Karena dengan dua kali vaksin bisa bertahan selama seumur hidup.
Direktur Produksi Juliman menjamin harganya akan lebih murah dibanding yang sudah ada.